Dia sering ke sini.
Hampir setiap hari.
Ini kan mall, Kang.
Ngapain dia ke mall setiap hari?
Saya pernah ngopi di mall.
Mendingan ngopi di warung atau di rumah.
Nanti naik angkot aja.
Kamu kan hampir nggak pernah naik angkot.
Kan angkot mobil juga.
Kalau belum penuh.
Dia suka ngetem dulu.
Ya udah, terserah kamu.
Kinanti tuh gak enak sama karyawan di sana.
Semua karyawan pakai angkutan umum.
Ya udah sana, keburu telat nanti.
Teh Kinanti, mobilnya ketinggalan. Pak.
buat saya ketir terastan
itu maksudnya memang bisa
saya kecil juga
Ketinggalan.
Bukan.
kalau mau lihat jualan
gue mau lihat
Dia mau naik angkot.
Kamu nggak usah banyak tanya, tutup lagi tuh pintu pagar.
Udah, Kang.
Nggak ada apa-apa.
Kamu tahu Kinanti anaknya Kang Bahar?
Takut ada apa-apa di jalan.
Tapi dia nggak boleh tahu.
Rutenya dari rumah Kang Bahar ke Gatsu.
Nggak usah mandi.
Ada apa tuh, Kang?
Gak ada apa-apa.
Ini urusan kerjaan.
Sana, kamu mau urusin dapur aja.
kamu masih ill praise ya
Makasih ya, Pak.
Halo, harga cabai sudah turun.
Halo, harga cabai sudah naik lagi.
Ini Pak, makasih ya.
Halo, kiriman cabai sudah sampai pasar.
Aku kesiangan ya?
Halo Kang, Teh Kinanti sudah sampai kantornya, aman.
Kinanti sudah sampai kantor.
Syukurlah kalau gitu, Pi.
Ini, Pak, tehnya.
Si bos kan manajer, diusahakan, bos.
Ya, terima kasih sebelumnya, Bos.
Saya apes terus, Bos, nyopet sekarang.
Gimana? Udah dapat kerja belum?
Cari kerja itu susah.
Ah, kalau dapat juga paling jadi apa?
Ah, paling juga karyawan biasa.
Gajinya juga paling berapa?
Padahal kerjanya setiap hari dari pagi sampai sore.
Ada liburnya tuh kalau tanggal merah.
ada liburnya tuh kalau tanggal merah
Amin, pantes nggak kalau jadi manajer?
Kalau Imas jawab, nanti Teh Imas dikira bohong.
Mending juga Amin ngaca.
Mending juga jadi partner saya lagi, nyopet lagi.
Penghasilannya nggak terbatas, liburnya bebas.
Kepala batu dasar.
Saya sudah telepon teman saya waktu SMP.
Dia sekarang jadi manajer.
Saya minta kerjaan sama dia.
Tapi sedang diusahakan.
Temen saya kan manajer.
Kamu serius deh mau jadi copet?
Buat gantiin Ubed.
Si Ubed kan udah kita bujuk-bujuk buat aktif lagi nyopet.
Dia kekeh nggak mau.
Saya butuh partner.
Maksudnya si Dewi?
Dia itu berbakat, Bos.
Memangnya pernah kamu ajak nyopet?
Dari mana kamu tahu kalau dia berbakat?
Waktu masih sekolah.
Dia itu kalau pulang.
Minimal dapat satu pulpen.
Kadang-kadang pensil, kadang-kadang penghapus.
Kalau masuk toko juga gitu.
Dia mah suka dapat barang yang kecil-kecil.
Tapi dia cewek.
Emangnya kalau cewek gak boleh jadi copet?
Gak apa-apa juga sih.
Berarti dia bisa gabung dengan kita, Bos.
Tapi statusnya masih magang.
Ke mana si Dewi, Bos?
Sebentar aja, di sini aja.
Buat bikin surat lamaran kerja sama daftar riwayat hidup.
Oh, ya udah, tunggu sebentar ya.
Duduk dulu aja.
Katanya mau magang jadi copet.
Kayaknya bos kamu gak setuju.
Kamu aja yang ngetik.
Ada apa, Bed?
Lamarannya ditujukan ke mana?
Iya nih, udah siap diketik.
Kalau sudah waktunya.
Kalau kamu gak sabar.
Mendingan kamu cari tempat kerja aja yang lain.
Udah dulu ah.
Saya lagi sibuk.
Kata teman saya.
Nanti saja bikin surat lamarannya.
Ini nggak jadi.
Emangnya kamu mau ngelamar ke mana, Ben?
Belum dikasih tahu sama temen saya.
Jadi copet itu harusnya punya feeling.
Harus tahu orang yang dompetnya isi sama yang tidak.
Sudah biasa orang gaya.
Isi dompetnya cuma KTP aja.
Kadang-kadang justru yang kumal.
Yang isi dompetnya tebal.
Sekarang udah tahu kan?
Yang kayak gitu mah dari dulu juga aku udah tahu.
Ini juga udah saya tahan.
Kemarin waktu nganter bapak ke Palasari.
Saya ketemu sama temen SMP.
Dia teh minta kerjaan sama saya.
Kamu mau ngapain?
Mau dengerin lagu.
Bukannya dengerin saya cerita.
Enakan dengerin lagu.
Kita harus bisa baca situasi.
Sasaran kita lagi lengah atau enggak.
Terus sekeliling kita mendukung atau enggak? Kalau
Yang kayak gitu mah gak usah dikasih tahu lagi.
Kalau ketahuan nyopet ya bahaya.
Harusnya kalau saya lagi ngasih pengarahan.
Dia itu harusnya cuma bilang iya.
Gak perlu sok tau kayak gitu.
Ke mana lagi dia?
Kamu boleh gak suka sama saya.
Tapi jangan kayak gitu.
Terus mau jual mahal.
Saya sumpahin gak laku.
Kamu denger ya?
Kenapa kamu pergi lagi?
Males ah magang jadi copet sama tim kamu.
Trainingnya nggak asik.
Kirain bakalan dapet ilmu nyopet tingkat tinggi.
Itu baru basic.
Memang gak asik.
Jangan gitu dong.
Saya kan butuh partner.
Jadi kamu beneran batal magang jadi copet? Kinan.
Makan siang yuk. Aku udah janji sama temen aku.
emang itu dia bookmark
ya kan bagaimana
menang di facebook

Kenalin, ini temen aku di kantor tempat aku magang.
Kinanti jadi tanggung jawab kamu.
Dia nggak biasa naik kendaraan umum.
Bapaknya takut kenapa-napa.
Takut ada apa-apa.
Kamu tahu?
Kan siapa bapaknya?
Bos kita semua.
Tempel itu di otak.
Ngapain kamu duduk di motor saya?
Ini hari aku kedua magang di kantor.
Tapi belum tahu harus mau ngerjain apa.
Kata Rosa sih harus nungguin Pak Yusuf.
Aku udah nelfon Pak Yusuf.
Dia bilang suruh nungguin dia pulang.
Langsung ke kantor?
Udah masuk kantor.
Aku lagi makan siang di luar.
Sebentar lagi balik ke kantor.
Pak Yusuf udah ada di kantor.
Pak Yusuf nanyain aku.
Nanyain aku nggak?
Kata Rosa, Pak Yusuf nanyain aku.
Salam buat Pak Yusuf.
Aku juga mau dong ditanyain.
Gak apa-apa, Kang.
Ya, Kang. Iya. Saya mau pergi.
Dulu. Saya?
kamu mau ke kantor
Udah pergi sama lelaki yang tadi berangkat dari kantornya.
Pantau terus, cek juga.
Kita perlu tahu siapa lelaki itu. Oke.
Mau bukain pintu pagar.
Udah saya buka sendiri.
Terus pintu pagarnya tutup lagi.
Kita ada kerjaan.
Buang dompetnya.
Depan kiri ya, Pak.
Dompetnya mana ya?
Dia sering ke sini.
Hampir setiap hari.
Ngapain dia ke mall setiap hari?
Saya pernah ngopi di mall.
Mendingan ngopi di warung atau di rumah.
Kalau nggak pakai gula, pahit.
Ya nggak kenapa-napa.
Kita masuk sekarang.
Cari yang namanya Badrun.
Dia punya hutang.
Hampir setahun belum dibayar.
Sama orang yang minta tolong Kang Bahar buat nagih si Badrun.
Saya boleh tahu nggak?
Kita nyebrang sekarang.
Cara membuatnya ini seni.
Mungkin kelamaan berdiri, Pak.
Ya udah sana duduk.
Kamu jaga di sini.
kita ke atas
Mau kabur ya?
Kita kan bukan anak-anak.
Mau loncat ke bawah.
Kalau kamu ragu-ragu.
Dia bisa bantu melempar kamu.
Gak ada niatan jahat.
Kamu punya hutang 100 juta.
Yang saya yakin kamu gak lupa.
Kamu lari dari tanggung jawab.
Jangan lari lagi.
Atau mau terbang dari lantai 7?
Bang.
Saya kasih waktu paling lambat satu minggu. Utang kamu harus.
Lagi cari si Badrun.
Saya sudah ketemu Badrun.
Pesannya sudah saya sampaikan.
Udah ketemu ya?
Kok saya nggak dikasih tahu?
Si Badrun ketemunya di mana?
Ditanya malah nggak jawab.
Kinanti sudah diantar temennya.
Turun depan komplek.
kok pak fikau
Mungkin nanti ada yang nganter.
Daripada ngerepotin orang.
Sebaiknya kamu besok.
jangan lupa subscribe channel ini